Sembilan fraksi di Komisi 3 DPR menyetujui Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo untuk melanjutkan tongkat estafet kepemimpinan Korps Bhayangkara menggantikan Jenderal Idham Azis.
Keputusan ini akan segera dibawa ke rapat paripurna yang rencananya akan digelar pada hari Kamis besok.
Usai uji kelayakan dan kepatutan serta rapat pleno Komisi 3 DPR yang digelar lebih dari 5 jam.
Wakil Ketua Komisi 3 DPR, Adies Kadir, memastikan bahwa seluruh perwakilan fraksi di Komisi 3 menyetujui Komjen Listyo Sigit Prabowo menjadi Kapolri menggantikan Jenderal Polisi Idham Azis. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya Komisi 3 akan bersurat ke pimpinan DPR agar keputusan ini bisa segera dibawa ke rapat paripurna untuk dilakukan pengesahan Kapolri terpilih. Selamat siang kawan-kawan wartawan semua, media, baik cetak maupun online. Seperti kita ketahui bersama bahwa
Setelah itu akan menjalani pelantikan oleh Presiden Joko Widodo.
Barusan selesai Komisi 3 DPR RI barusan selesai melakukan fit and proper.
Dan dari 9 fraksi di Komisi 3 di DPR RI, semuanya menyetujui Bapak.
Menyetujui pemberhentian Bapak Jenderal Idham Azis sebagai Kapolri dan menyetujui.
Pengangkatan Kapolri baru Bapak Irjen Komjen Polisi Listyo Sigit Prabowo.